Waktu aja. Kapan pun ada waktunya akan kebongkar.
Kenapa ibu ngomong gitu ya?
Apa jangan-jangan ibu udah curiga?
Kalau gue udah jadian sama pangeran.
Terus kamu sama Rizky masih dekat?
Dan kalian ada niatan nggak untuk jalanin hubungan lebih dekat lagi?
Bu, aku sama Rizky itu sahabatan.
Dan dari dulu aku selalu menganggap Rizky itu sahabat terbaik aku, gak lebih.
Ibu lagi gak pengen nyuruh aku buat pacaran sama Rizky kan?
Enggak kok, Put.
Justru ibu itu minta kamu untuk jauhin Rizky, sayang.
Emangnya kenapa, Bu?
Enggak kenapa-napa sih.
Untuk waktu ke depan itu kan kita nggak pernah tahu, Put, apa yang akan terjadi.
Ya, ibu cuma minta kamu tuh lebih selektif aja untuk milih teman.
Karena kan kita nggak pernah tahu ya, teman kita tuh bisa aja nih.
Dia baik ke kita.
Tapi di belakang kita dia nusuk dari belakang.
Dan ibu gak mau itu sampai kejadian ke kamu, Put.
Bukannya selama ini ibu selalu muji-muji kalau Rizky itu orang yang baik dan tulus.
Ya beneran jadi kan take Naomi in sama kita biar kita jadi satu geng.
Secara kan lo sama dia udah besties dari SMA, perfect kan?
Pasti sefrekuensi sama kita semua.
Iya Mel, please, please, udah, gue udah gak sabar untuk Naomi dijadiin di geng kita.
Walaupun ntar jadi namanya geng itu.
Emang agak aneh sih, but gue bakal tetap terima karena it's Naomi.
Ya, jujur aja gue udah nyaman sih ya bertiga.
Tapi kalau emang kalian pengen banget segeng sama Naomi, ya I don't mind.
Tapi berarti artinya trio micin bubar dong?
Kok trio micin jadi bubar?
Mel balik jadi mean girl. You're back. Ya, kalau emang lo nggak percaya gue mau berubah, ya nggak apa-apa. Tapi lo jangan hasut Vanya lah. Van, udah yuk. What? Ibu. Iya, kamu hati-hati ya. Terus kuliahnya harus semangat. Put, nanti pulang kuliah langsung pulang ya. Nggak pakai mampir ya sayang. Iya, Bu. Pagi, Tante. Jalan, Pak. Nyokap lo kenapa, Put? Kok dicuekin gue? Kayaknya nyokap gue nggak lihat deh lo mau salim. Gue kira nyokap lo marah sama gue. Ya nggak mungkin lah nyokap gue marah sama lo.
Sorry ya kalau gue terpaksa bohong sama lo. Put, lo gak lagi nutupin sesuatu sama gue kan? Oke, kalau gue punya salah sama lo atau nyokap lo, gue kan bisa perbaiki. Enggak, gue gak nutupin apa-apa kok. Lagian kalau emang ada apa-apa kan ibu pasti cerita sama gue. Udahlah, ibu tadi buru-buru, lo gak usah mikir macem-macem, oke? Aku udah ngomong sama papa. Dan papa gak akan gangguin kamu lagi kok. Emang lo diapain lagi sama Om Alex? Udah deh manusia kulkas, gak usah nyamber, bukan urusan lo. Putri itu sahabat gue. Jadi kalau ada orang yang mau nyakitin dia, ya jelas urusan gue. Dan Putri itu pacar gue. Jadi ada gue yang lindungin dia. Dan dia gak butuh lo buat sok-sok ngelindungin dia lagi, oke? Oke? Mana buktinya? Kenapa bokap lo masih ngelakuin sesuatu sama Putri? Kalau lo sebagai pacar, katanya lo mau lindungi Putri. Berarti lo udah gagal buat lindungi pacar lo. Apa sih lo? Lo mau nyari ribut sama gue? Kalau lo sok-sok caper depan Putri dengan harapan lo bisa dapetin dia lagi, mendingan gak usah deh. Karena Putri itu pacar gue. Lo cari aja cewek sendiri. Sebelum gue hajar lo habis-habisan, ngerti gak lo? Enggak, lo diem lo. Lepas. Lo diem ya. Udah cukup! Kalian berdua tuh kenapa sih? Dari dulu selalu aja berantem kalau ketemu. Bisa gak sih akur? Kenapa lo? Riz, mending lo gak usah gangguin pangeran sama Putri. Sana lo. Riz. Rizky kelihatan banget gak